Yang kedua adalah api box, dan ini sangat diperlukan manakala terjadinya kecelakaan.
Karena di sinilah rahasia bagaimana terjadinya kecelakaan ditemukan.
Dan tentunya hal ini patut kita bersyukur dan berterima kasih khususnya kepada seluruh masyarakat yang ada.
Termasuk khususnya pemerintah daerah Malinau yang sudah menyupport kegiatan ini dengan baik.
Di sini hadir Bapak Wakil Bupati, ada Bapak Kapolres, ada pilot penerbat Mayor Lutfi.
Ada juga Danki Brimob, ada Danyon Pamtas, Arhanud 12.
Ada dari BPBD, ada dari Kepala Bandara, ada dari Kepala SAR yang mewakili dari Tarakan.
Yang juga ada dari Airnav langsung, termasuk kita patut bangga pada 10 anggota kita.
Yang terlibat langsung dalam pelaksanaan evakuasi sehingga pelaksanaan evakuasi dapat berjalan baik, aman, lancar, dan sukses.
Demikian, terima kasih secara keseluruhan.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media.
Kompas TV, independen, terpercaya.